Kuasa Hukum Sekretaris Jenderal Partai Keadilan dan Persatuan Indonesia atau PKPI.
Melaporkan Komisioner Komisi Pemilihan Umum Hasyim Asyari ke Polda Metro Jaya.
Laporan ini terkait dengan upaya banding atau peninjauan kembali.
Atas putusan Pengadilan Tata Usaha Negara.
Kuasa hukum PKPI melaporkan Komisioner KPU Hasyim Asy'ari.
Yang menyebut PKPI bisa digugat menjadi peserta pemilu.
Jika KPU melakukan upaya peninjauan kembali terhadap putusan PT UN.
Menurut pelapor, KPU tidak berhak melakukan upaya hukum.
Atas putusan PT UN yang memenangkan PKPI. Yaitu menyebarkan bahwa KPU akan melakukan PK, peninjauan.
kepala komisi pemilihan umum hashim ashari
Dan mengikat. Nah, kemudian diperkuat oleh peraturan Mahkamah Agung bahwa
Putusan Pengadilan Tata Usaha Negara itu.
Tidak bisa dibanding, tidak bisa dikasasi.
Dan juga tidak bisa di peninjauan kembali.
Jadi itu sebenarnya itulah berita bohong yang disampaikan oleh Bapak Hasyim Asy'ari.
Sementara itu, KPU menyayangkan sikap PKPI.
Yang melaporkan Hasyim Asy'ari ke Polda Metro Jaya.
Komisioner KPU Firian Aziz menilai.
Peninjauan kembali adalah hak lembaganya.
Sesungguhnya opsi untuk mengajukan PK itu adalah hak lembaga KPU.
Persoalan kami menggunakan atau tidak, kami terus mengkajinya.
Jadi kami meminta masukan juga salah satunya dari KY.
Putusan PT UN akan kami sampaikan ke KY.
Dan kami sudah beraudiensi bertemu dengan Ketua KY.
Selain itu tim hukum kami, Biro Hukum juga melakukan kajian.
Kami sedang mempertimbangkan melakukan PK.
Dan PK sekali lagi itu adalah hak KPU.
Dimungkinkan secara regulasi.
Untuk mengawal jalannya demokrasi secara sehat dan bermartabat.
LBH Ansor menyatakan siap memberi bantuan hukum kepada Hasyim.
Koordinator Bidang Litigasi dan Advokasi LBH Ansor,
Dendi Zuhairil Vinsa memandang aneh terhadap langkah PKPI mempolisikan Hasyim.
Sebelumnya, PT UN mengabulkan gugatan PKPI.
Dan membuat partai besutan AM Hendro Priyono ini lolos.
Menjadi peserta pemilu 2019 dengan nomor urut 20.
Benarkah pelaporan anggota KPU terkait PKPI ini bisa menjadi presiden buruk?
Bagi penyelenggara pemilu.
Kami akan mengulasnya malam ini dengan Sekjen PKPI Imam Ansori Saleh.
Selamat malam Pak Imam.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Direktur Eksekutif Perludem Titi Anggraini.
Mbak Titi, selamat malam.
selamat malam mas yudra
Mbak Titi dari Perludem mengamati tentang pelaporan PKPI.
Terhadap salah satu komisioner KPU ini secara umum seperti apa, Mbak?
Ya, tentu kami sama ya seperti beberapa kelompok.
Agak menyayangkan pelaporan ini.
Karena dalam pandangan kami pertama upaya peninjauan kembali itu juga belum dilakukan.
Dan yang kedua, apa yang disampaikan oleh Pak Hasyim Asy'ari itu.
Dalam kapasitas tugasnya sebagai anggota Komisi Pemilihan Umum.
Nah, kalau ada perbedaan pendapat terkait dengan bagaimana.
Kita memaknai upaya yang akan dilakukan KPU itu.
Lembaga penyelenggara pemilu kita sudah punya desain untuk misalnya melakukan koreksi.
Kalau memang dianggap apa yang dilakukan oleh Komisioner Hasyim Asyari.
Bertentangan dengan etika penyelenggara pemilu.
Itu bisa dilaporkan ke DKPP.
Atau kemudian kalau itu bertentangan dengan administrasi pemilu.
Itu ada Bawaslu.
Kalaupun dia dianggap melakukan tindak pidana pemilu.
Itu juga pintunya melalui Bawaslu.
Kita punya pengalaman pahit upaya upaya kriminalisasi pejabat negara.
Yang sedang melakukan tugasnya.
Tidak usah jauh-jauh, Pak Imam kan pernah harus bolak-balik.
Ketika sebagai wakil ketua Komisi Yudisial dilaporkan ke polisi.
Karena dalam waktu itu kapasitas tugasnya juga merespon putusan pra peradilan ya Pak.
Dan efeknya kepada lembaga saya kira pertama.
KPU ini menyelenggarakan sebuah kerja besar yang tidak sederhana.
Mengomandani penyelenggaraan pilkada serentak 2018 di 171 daerah.
Di saat yang bersamaan juga sedang mempersiapkan perhelatan pemilu serentak 2019.
Jadi banyak hal yang harus mereka lakukan.
Yang ketiga juga sedang melakukan rekrutmen penyelenggara pemilu.
Nah, itu yang kemudian masalah hukum yang menimpa mereka.
Boleh kita sebut misal.
Upaya kriminalisasi ini tentu akan.
Menyebutnya kriminalisasi nih.
Ya menurut kami tidak selayaknya ya Pak Imam, kita boleh berbeda.
Ada upaya hukum sampai harus melaporkan ke polisi.
Sementara ranah untuk mengkoreksi.
DKPP, ada Bawaslu, itu bisa dilakukan.
Dan apa yang dilaporkan itu pun ya sekali lagi perdebatan.
Satu dua praktisi hukum bisa berbeda pendapat.
Jadi bisa mengganggu proses penyelenggaraan pemilu.
mengganggu proses penyelenggaraan pemilu
Dan yang kedua, ini juga jangan sampai kemudian menurunkan semangat para penyelenggara begitu ya.
Untuk kemudian menjadi tidak percaya diri di dalam melakukan.
Serba salah.
Takut serba salah.
Ini yang menjadi kekhawatiran.
Itu Anda sebut presiden buruk bagi penyelenggaraan pemilu.
Pak Imam, kalau misalnya memang ada persoalan yang terkait dengan komisioner KPU.
Mbak Titi tadi bilang DKPP, Bawaslu harusnya ke sana.
Bukan ke polisi malah menjadi kriminalisasi.
Mbak Titi melihat dari kepentingan KPU.
Pahami juga kepentingan kami sebagai partai.
Kami punya masa kader di bawah.
Begitu ada pernyataan Pak Hasyim Asy'ari, itu mereka resah semua.
Oh, jadi kita ini belum pasti.
Calon-calon yang sudah mau mendaftar.
Ragu. Itu yang harus dipikirkan.
Jadi ada dua hal ya.
Yang pertama, dia menyatakan akan yang kembali itu sudah salah.
Karena di undang-undangnya jelas sekali kok.
Nggak ada upaya hukum yang lain.
Kemudian juga yang di, apalagi Perma lebih jelas lagi.
Termasuk disebut itu.
Tidak boleh, tidak ada banding, kasasi maupun PK.
Dia sebagai pejabat negara harusnya paham itu.
Karena itu dia saya anggap membodohi masyarakat.
Dia mestinya harus cermat dulu.
Kenapa Pak Hasim kalau yang persoalannya adalah melakukan peninjauan?
Kembali, kenapa Pak Hasim yang dilaporkan? Karena
Karena kan ada beberapa ini.
Tadi kita lihat pernyataan Pak siapa tadi?
Salah satu komisioner KPU Pak Firyan tadi juga.
Dia jelaskan.
Hasim mengatakan jika nantinya MA membatalkan putusan ini.
Batal ikut pemilu, Hasyim menegaskan hal tersebut adalah konsekuensi hukum.
Masyarakat menangkap ini sebagai.
Maksudnya kalau peninjauan kembali diterima maka PT UN batal putusan PT UN.
sehingga pkp tidak ada
Tidak ada upaya penindakan kembali, itu sudah membohongi masyarakat.
Ada adagium semua orang dianggap mengetahui undang-undang.
jadi tidak ada alasan wah saya tidak tahu undang undangnya
Apalagi dia menyangkut undang-undang pemilu.
Gitu loh. Kan aneh dia itu.
Ya ini persoalannya.
Jadi kalau kami lebih baik ini dari.
Kenapa tidak DKPP, kenapa tidak Bawaslu misalnya Pak tadi salurannya?
Ya, karena ini sudah menyangkut delik yang umum ya.
Jadi bukan soal saya nggak melaporkan lembaganya.
Jadi ini pembelajaran bagi kita semua agar pejabat hati-hati ngomong.
Dampaknya jauh. Jadi tadi Mbak Titi memang benar dari sisi KPU.
Saya Dari
masyarakat kepentingan partai
Kepentingan partai itu yang kita pertimbangkan.
Jadi harus imbang melihatnya begitu.
pak diti nanti akan menjawabnya ya setelah anjadah
Kami harus break terlebih dahulu, tetaplah bersama Prime News.
Baik, saya beri kesempatan Mbak Titi sekarang menjawab.
Dari sisi kepentingan PKPI juga dilihat dong Mbak Titi.
Ya, pertama begini Pak Imam.
Ini tadi apa yang saya sampaikan bukan dalam konteks kepentingan KPU ya.
Tetapi kalau kita bicara soal kepentingan pilkada 2018, 2019, proses rekrutmen.
Itu sebenarnya menyangkut kepentingan penyelenggaraan pilkada pemilu kita.
Berarti semua pemangku kepentingan.
Concern kami atau kepedulian kami adalah.
Kenapa kami tidak mendukung kriminalisasi?
Pertama, pidana itu adalah ultimum remedium ya.
Upaya yang paling luar biasa terakhir yang perlu kita lakukan.
Di dalam konteks pemilu, mekanisme koreksi itu.
Kalau pernyataan Komisioner Hasyim Asyari dianggap menyalahi tafsir hukum.
Yang diyakini oleh Pak Imam dan kawan-kawan.
Kan ada jalur Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Ada jalur Bawaslu, Pak.
Nah, kenapa itu yang tidak ditempuh?
Delik umum katanya tadi kan saya tanya delik umum. Ya, tapi.
Sekali lagi kan begini.
Yang dipersoalkan itu kan bahasa tafsir.
Jadi bagaimana kita memaknai pasal
471. Jangan dimaknai lagi.
Bagaimana para pihak ya Pak ya.
Ini kan bicara dari persepsinya KPU ya.
undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas
Disebutkan bahwa putusan PT UN itu bersifat final dan mengikat.
Dan tidak bisa dilakukan upaya hukum.
Nah, yang dilakukan oleh KPU ini kan adalah upaya hukum luar biasa.
Tetapi mereka kan mengatakan.
baca permanya pak
Baca permanya, Mbak.
Nah, ini memaknai posisi kasus dulu ya, Pak.
Kalau yang jelas tekstualnya itu nggak perlu ditafsir.
Nah, pertama begini.
Yang dilakukan oleh Komisioner Hasyim Asyari itu konsisten dikatakan oleh semua anggota KPU.
Bahkan di dalam konferensi pers pun yang kita ikuti ya Pak.
PKPI dinyatakan lolos itu.
Ketua Arief mengatakan mempertimbangkan jika ditemukan.
Pertama yang
Yang disampaikan oleh Pak Hashim itu.
Adalah baru kata-kata jika.
Nah, lebih baik kemudian kita melihat pemilu kita ini.
Dalam kepentingan bingkai yang lebih besar, Pak.
Kalau ingin ada koreksi koreksi terhadap petugas penyelenggara pemilu kita.
Jangan gunakan upaya-upaya ya pemidanaan itu gitu.
Jadi bukan masuk ke soal ininya.
Tapi Mbak Titi mau memframing bahwa ada hal yang bisa terganggu.
Pak Imam ini kita berada di belakang Pak Imam juga.
Ketika Pak Imam dikriminalisasi kasus hakim.

Jadi janganlah gitu kan.
Duplikasi-duplikasi itu kemudian mengganggu penyelenggara pemilu.
Kan saluran hukum.
Daripada orang Membramu yang membakar kantor PKPU.
Jangan juga.
Kalau memang unsurnya ditemukan polisi ya nggak ada masalah.
Ini kita coba dengan ini.
Kalau perlu nanti kita ke DKPP.
Itu jalur yang lain.
Tapi ini memang dampaknya ke masyarakat itu sudah luar biasa.
Ke masyarakat atau ke konstituen PKPI?
Masyarakat yang mau daftar ragu.
Terus pengurus pengurus daerah pada mengeluh.
Tadi pada datang ini ada yang.
Sejauh ini sudah ada dampaknya memang.
Yang sudah daftar narik lagi.
Karena ragu-ragu dia pilih ke partai lain.
Jadi kuota caleg nggak terisi jadinya begitu Pak ya?
Jadi Pak Hasim itu dua hal.
Yang pertama, kalau yang lain ngomong soal mempertimbangkan PK.
Kita anggap nggak tahu undang-undang aja gitu.
Nggak tahu perma.
Tapi yang kata-kata selebihnya itu konsekuensinya nanti calon. Oh, itu yang
Anggota akan.
Ada di sini.
Ini ada ini.
Mungkin boleh dibacakan Pak persisnya.
Yang paling dipersoalkan oleh PKPI.
Parpolnya tidak ada.
Calegnya nanti siapa yang akan mengusung.
Kalau parpolnya dibatalkan ya segala macam konsekuensi hukum ya begitu.
Jadi ini mungkin Pak Hasyim nggak ngomong seperti ini.
Konsekuensi kalau PK dikabulkan.
Tetapi menurut saya Pak Imam.
Mengklarifikasi pernyataan Pak Hashim juga penting ya.
Karena ini kan potongan-potongan pemberitaan media yang mungkin.
Bisa ada salah juga.
Lepas dari konteksnya.
Karena kami juga punya saksi yang mengikuti jumpa persnya itu.
Saya punya rekamnya lengkap. Oke.
ada rekaman lengkapnya ya
Ini akan sampaikan ke polisi.
Nanti kalau unsurnya nggak terbukti ya silakan.
Itu sudah proses hukum.
Tapi DKPP akan ditempuh?
Belum kita pertimbangkan. Ya.
pak kalau sudutannya begini
Seperti Mbak Titi tadi yang sempat disampaikan ya.
Terkait dengan dampaknya ini bagi penyelenggaraan pemilu secara keseluruhan.
Misalnya akan mengurangi kepercayaan diri para komisioner KPU yang lain.
Ketika akan bertindak dan melakukan sebuah langkah tertentu.
Tapi takut nah nanti seperti rekan Hasim lagi dilaporkan ke polisi.
Itu ya konsekuensi.
Jadi semua.
Takut akan mengganggu proses penyelenggaraan pemilu ya.
Kalau orang pada marah-marah KPK sudah mengusut ini.
Kalau polisi usut biar aja lah.
Tapi nanti nggak terbukti nggak.
Kalau nggak salah kan nggak ini.
Jadi di sana kan belum tersangka.
Kita coba untuk menjadi masyarakat hukum yang patuh.
Kalau polisi tidak ada unsurnya, silakan ditolak laporan kita.
Nggak usah ini aja.
Tapi bagaimana kalau KPU yang lain tadi misalnya juga tetap masih akan mencari.
Dan mempertimbangkan akan melakukan upaya hukum terkait putusan.
Ya itu bodoh aja.
Saya terus terang maaf.
Itu dilaporkan juga?
Saya bilang itu ini bodoh aja kalau mau jelas-jelas seperti ini.
Permanya jelas-jelas.
Tidak ada upaya hukum baik.
Itu ada, Mbak.
Ini pasalnya ada.
Jadi udah final mengikat maksudnya?
Tetapi secara ini Pak Imam ya.
Bagi PKPI memang akan lebih elegan dan juga baik kalau kemudian PKPI fokus mengkonsolidasi diri ya.
Di mata publik.
Kalau misalnya PKPI tidak melakukan proses pemidanaan ini, menurut saya citranya akan lebih positif.
ya itu kan pendapat silahkan aja ya
Ini kan kontroversi baru yang timbul kemudian menimbulkan pertanyaan.
Ada apa kok sampai harus pemidanaan gitu.
Kalau kami sendiri dari pegiat pemilu, ini bukan bicara karena kita juga bukan jubir KPU ya Pak.
Memang.
Seolah-olah aja ya.
Tapi kan tadi Pak Imam menangkap.
Tetapi memang ada kerangka besar, frame besar yang harus kita lihat ya.
Bahwa prosedur keadilan pemilu kita itu memberi ruang koreksi pada misalnya perilaku anggota KPU atau penyelenggara pemilu yang dianggap misalnya apakah dia menerapkan hukum yang salah.
Atau kemudian tidak profesional dalam kerangka etika itu tadi.
Nah, kami proses pemidanaan itu sebisa mungkin kita hindari lah ya.
Kecuali kalau memang misalnya ada penyelenggara pemilu memalsukan hasil suara.
Itu jelas pasal pidananya.
Ada penyelenggara pemilu kemudian memalsukan.
ada penyelenggara pemilu yang memalsukan hasil suara itu jelas pasal pidananya

itu jelas pasal pidananya

Bagi kami ya akan lebih bijak kalau kemudian ranah yang ditempuh itu adalah konteks keadilan pemilu yang di luar.
Pemidanaan ke polisi itu apakah Anda melihat ada indikasi tendensi pribadi dari Pak Hasyim Asyari?
Tidak sampai ke sana tapi ya.
Artinya memang kalau memang itu apa slip of the tongue ya.
Ya nanti disampaikan ke ini aja ke polisi.
Bahwa saya itu slip of the tongue.
Kayaknya cuma mau ngasih pelajaran buat KPU.
Ya, pembelajaran untuk masyarakat semua.
Pejabat semua juga demikian.
Karena dampaknya luar biasa gitu loh.
Jadi sekali lagi kalau dilihat dari itu kita mendukung.
Penyelenggaraan KPU waktu setelah diberikan nomor, Pak Hendro menyampaikan.
Terima kasih ini, ini, ini.
Mestinya itu ya tahan diri lah.
Kalau misalnya kalah di PT UN ya udahlah.
Kalau kalah juga nggak akan ngamuk kok.
Kesannya kok terus langsung gitu.
Itu loh, ini yang kita sayangkan begitu.
Jadi dalam hukum ada pilihan-pilihan.
Suatu ketika mungkin nanti saya lewat DKPP.
Tapi sekarang kita melihat itu yang lebih efektif.
Masyarakat merasa lega, konstituen gitu.
Kalau misalnya akhirnya prosesnya berlanjut dan semakin berlanjut lagi, Mbak.
Ke penyidikan bahkan langsung ke proses hukum lanjutan di atasnya.
Akan dampaknya akan seperti apa?
Akan ada kekosongan di komisioner?
Ya, tentu kita berharap bahwa pertama bagi kami ini tidak tepat ya.
Kalau sampai harus ada kriminalisasi atas pernyataan dalam kapasitas profesi ya.
Atau kemudian pekerjaan dia sebagai anggota KPU.
Karena ranah koreksi yang sebenarnya disediakan oleh undang-undang pemilu kita sudah ada.
Yaitu DKPP dan Bawaslu. DKPP dan Bawaslu.
Kalaupun misalnya ada pandangan-pandangan soal pelanggaran yang dilakukan.
Nah, yang kedua ya memang bagi kami ada kepentingan yang lebih besar.
Kepentingan pemilu yang membuat kita ya hal hal seperti ini tidak perlu terjadi lah.
Karena jangan sampai kemudian ini juga jadi pemicu.
Orang sedikit-sedikit mempolisikan komisioner KPU.
Sedikit-sedikit mempolisikan komisioner KPU.
Tapi atas nama pembelajaran publik bagaimana?
Pembelajaran itu kan tidak harus pemidanaan.
Boleh, kenapa nggak?
Ini ultimum remedium gitu ya.
Makanya dia disebut dengan ultimum remedium, Pak.
Jadi kepentingan ya, dan dalam pandangan kami juga itu tidak semestinya juga dilakukan pemidanaan gitu.
Dan akan lebih strategis gitu.
Ini kan pelaporan. Oke, baik.
Dan ini delik aduan.
Misalnya nanti Pak Hasim menyadari kekeliruannya, selesai.
Baik, kita lihat nanti proses hukum selanjutnya ya.
Kalau memang ini akan berlanjut.
Bagaimana juga nanti PKP akan menjalin komunikasi dengan Pak Hasim sendiri.
Terima kasih atas ulasannya malam hari ini.
Pak Imam, Mbak Titi, terima kasih, selamat malam.